Hadirin dan tamu undangan yang saya muliakan.
Selamat datang di Bali, suatu kehormatan bagi Indonesia dipercaya menjadi tuan rumah.
Forum Air Sedunia yang ke-10 untuk meneguhkan komitmen bersama dan merumuskan aksi nyata.
Pengelolaan air yang inklusif dan berkelanjutan.
Bisa kita bayangkan, dari 72% permukaan bumi yang tertutup air.
Hanya 1% yang bisa diakses dan digunakan sebagai air minum dan keperluan sanitasi.
Bahkan di tahun 2050, 500 juta.
Juta petani kecil sebagai penyumbang 80.
Persen pangan dunia diprediksi paling rentan mengalami kekeringan.
Tanpa air tidak ada makanan, tidak ada perdamaian, tidak ada kehidupan.
Oleh sebab itu, air harus dikelola dengan baik karena setiap tetesnya sangat berharga.
Dengan luas perarian yang mencapai 65%.
Indonesia kaya kearifan lokal dalam pengelolaan air.
Mulai dari sepanjang garis pantai, pinggiran aliran sungai, sampai tepian danau.
Masyarakat kami memiliki nilai budaya terhadap air.
Salah satunya adalah sistem pengairan subak.
Di Bali yang dipraktekan sejak abad ke-11 yang lalu.
Dan diakui sebagai warisan budaya dunia.
Selain itu, bagi masyarakat Bali, air adalah kemuliaan.
Yang mengandung nilai-nilai spiritual dan budaya yang harus dikelola bersama-sama.
Hal tersebut sejalan dengan tema kita tahun ini.
Yaitu air bagi kemakmuran bersama.
Yang bisa dimaknai menjadi
Tiga prinsip dasar, yaitu menghindari persaingan,
Mengedepankan pemerataan dan kerjasama inklusif.
Serta menyokong perdamaian dan kemakmuran bersama.
Di mana ketiganya hanya bisa terwujud dengan sebuah kata kunci, yaitu kolaborasi.
Di Indonesia, kolaborasi telah menjadi kunci keberhasilan dalam merestorasi.
Sungai Citarum, serta pengembangan energi hijau.
Solar panel terapung di Waduk Cirata.
Yang menjadi terbesar di Asia Tenggara dan ketiga di dunia.
Yang mulia, dengan berkumpulnya kita di Bali hari ini,
Tentu Indonesia berharap dunia dapat saling bergandengan tangan.
Secara berkesinambungan untuk dapat memperkuat komitmen kolaborasi.
Dalam mengatasi tantangan global terkait air.
Let's preserve our water today for shared prosperity tomorrow.
And in relation to continuity,
In October, my term as president will come.
To an end. And on this good
Currently serving as the Minister of Defense.
Who will continue Indonesia's
Commitment to contribute toward world water management.
Yang mulia, air adalah sumber kehidupan.
Air juga merupakan simbol keseimbangan dan keharmonisan.
Namun, jika tidak dikelola dengan baik,
Air juga dapat menjadi sumber bencana.
Dan dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim.
Forum Air Sedunia ke-10 secara resmi saya nyatakan dibuka.